Apakah ada materi yang disampaikan oleh pihak eksternal dalam TOT itu?
Tadi sudah saya sebutkan.
Yang dimaksud pihak eksternal ini?
Iya, pihak eksternal tentu di luar TKN.
Tadi sudah saya sebutkan.
Penyelenggara pemilu kami undang.
KPU, Bawaslu, DKPP kami undang.
Dalam acara tersebut dari KPU siapa yang hadir?
Saya kira cukup saya menyebutkan perwakilan saja.
Tidak perlu nama.
Mas, ini persidangan justru kita ingin transparan.
Saksi, sepanjang yang saudara tahu, ya, saudara jelaskan.
Tapi kalau tidak tahu, saudara juga tidak perlu menjelaskan.
Kan tinggal melihat yang ada di sana.
Acara sudah cukup berlangsung lama.
Nama persisnya yang hadir pada saat itu?
Tapi tegasnya dari KPU ada.
Siapa dari KPU yang hadir ketika acara itu?
Kan jelas kan?
Terima kasih Yang Mulia.
Dari perwakilan Bawaslu siapa yang hadir?
Ini kan ke sini tanya dulu.
Kalau dia tidak mau jawab.
Pak Hawan sabar juga.
Nanti ditanya dulu ke saksinya ini.
Nantilah Pak Aban, sabar aja, selesai apa?
Dari DKPP siapa saksi yang hadir?
Dari ini dulu.
Bawaslu dulu tadi pertanyaannya.
Dari Bawaslu siapa?
Kalau tidak salah Mas Afif.
Saya tidak tahu kalau kemudian diwakilkan.
Karena pada saat sesinya saya tidak berada di ruang sidang.
Pada saat komunikasi awal sempat ada jawaban Mas Afif yang mau hadir.
Hanya itu yang saya tahu.
Berarti acaranya tidak tertutup?
Acara tertutup untuk peserta yang tertutup.
Tapi ada pihak eksternal.
Saya memahaminya kalau
Sebagai narasumber.
Ya, berarti acaranya tidak tertutup.
Tertutup tapi internal juga dilibatkan.
Saya kira itu cukup.